Buntut penyelundupan suku cadang Harley Davidson dan dua unit sepeda lipat mewah merek Brompton.
Dalam pesawat Garuda Indonesia baru Airbus tipe A330-900 Neo.
Tidak hanya menimpa mantan Direktur Utama Garuda Ari Askhara.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi di Tol Cikampek Minggu siang menegaskan.
Pihaknya akan memberi sanksi denda pada maskapai Garuda Indonesia.
Meski tidak merinci besaran denda, Budi menyebut sanksi ini diberikan karena
Maskapai plat merah ini melanggar aturan penerbangan.
Saya sudah sampaikan bahwa kalau Kementerian Perhubungan.
Concernnya adalah berkaitan dengan safety.
Sesuai dengan ketentuan, apabila satu penerbangan.
Juga termasuk permohonan ferry, ada flight of approval.
Nah, flight overflow itu harus mencantumkan penumpang dan barang yang dibawa.
Apabila itu tidak dicantumkan dalam flight approval,
Maskapai harus bertanggung jawab atau bersedia untuk dilakukan denda.
Hari ini Ditjen Udara akan melakukan atau menyampaikan surat kepada Garuda.
Tentang apa itu, Pak? Surat itu tentang apa?